Pemerintah menyebut rata-rata kasus kematian pasien COVID-19 beberapa hari terakhir.
Dilatar belakangi oleh adanya komorbid atau penyakit penyerta yang dimiliki oleh pasien.
Hal ini disampaikan Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Saat konferensi pers terkait penanganan COVID-19.
Pada Senin sore, Luhut menyebut dari 27 pasien COVID-19,
Koordinator PPKM Jawa Bali ini mengimbau masyarakat khususnya yang masuk dalam kalangan lansia.
Dan memiliki komorbid untuk waspada dan melakukan vaksinasi lengkap.
Yang belum divaksinasi secara lengkap.
Selain itu, kasus kematian harian di Jawa Bali juga meningkat yang didorong oleh Provinsi DKI Jakarta.
Sementara wilayah lain di Jawa Bali.
Masih dalam keadaan yang cukup rendah.
Berdasarkan data yang kami temukan dari 27, saya ulangi ya,
Pasien yang mengalami gejala berat atau sedang.
Jadi saya minta teman-teman yang punya komorbid hati-hati.
Jadi yang sudah umur-umur seperti saya itu supaya super hati-hati.
Jadi Anda yang belum divaksin, Anda menjadi sasaran cukup hebat dari Omikron ini.